Kelurahan Tugu Selatan, Jakarta Utara menjadi tujuan kampanye calon gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Kamis siang.
Pada kesempatan itu, Anies mengaku tidak melakukan banyak persiapan guna menghadapi debat calon gubernur 13 Januari mendatang.
Di depan ratusan warga, Anies memaparkan visi, misi, serta berbagai janji kerjanya.
Hari jelang pilkada, Anies semakin meningkatkan intensitas pertemuannya dengan warga dan tokoh.
Terkait dengan debat calon gubernur 13 Januari mendatang, Anies mengaku tidak punya persiapan khusus.
Ia hanya memperbanyak diskusi dengan pelaku kebijakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta sebelumnya.
Berkaca dari dua debat yang ia hadiri di stasiun TV swasta sebelumnya.
Batasan waktu menjawab menjadi salah satu yang harus diperhatikan oleh Anies.
Pada kunjungannya ini, seorang pengurus organisasi Gerakan Nasional Tionghoa Demokrat Jakarta Utara,
Sempat menyatakan dukungannya kepada Anies.
Yang mengklaim telah mengajak 1.000 anggota organisasi itu untuk berpindah haluan.
Pengurus organisasi sayap Partai Demokrat ini mengaku mendukung Anies Sandi.
Karena pasangan nomor urut 3 itu mampu menjanjikan program kerja nyata. Katrina Inandia.